Ya ampun, Rizky sampai basah begitu.
Kamu pasti lari-lari ya dari mobil.
Kamu harusnya telepon Putri dulu, kan bisa dibawain payung.
Gak apa-apa kok, Tante.
Saya cuma basah sedikit.
Sebenarnya saya ke sini mau ngantar gaun buat Putri.
Dan gue yakin, walaupun lo sekeras batu bata, tapi pasti hati lo lembut.
Kenapa pikiran gue terus-terusan ke usus goreng?
Mas, berhenti, Mas.
Loh, Mas, jangan berhenti, Mas.
Kalau berhenti urusannya bisa panjang nanti saya.
Berhenti sekarang nggak?
Dulu mas, mas, mau ke mana mas?
Si pangeran nekat turun dari mobil tuh.
Ada masalah apa lagi sih?
Eh, tapi jangan dulu deh mendingan.
Soalnya hujan gede banget nih. Kita nggak mungkin dong turun mobil kayak gini.
Diomelin sama Om Alex.
Ya enggak sih, cuma mau gimana lagi orang keadaannya kayak gini.
Walaupun lo sekeras batu bata.
Tapi pasti hati lo lembut. Aku bisa bercinta dengan kamu, kendati.
Kata-katamu selalu menusuk. Kenapa cuman usus goreng yang bisa ngasih dukungan dan semangat ke gue?
Dukungan dan semangat yang bisa masuk ke hati gue.
Bahkan papa pun gak pernah bisa kayak gitu.
tunggu tunggu tunggu
kenapa ini hujan gini datang ke sini
Ya ampun, Rizky sampai basah begitu.
Kamu pasti lari-lari ya dari mobil.
Kamu harusnya telepon Putri dulu.
Gak apa-apa kok, Tante.
Saya cuma basah sedikit.
Saya ke sini mau ngantar gaun buat Putri.
saya mau ngantar gaun buat putri
Sekaligus saya mau ngajak Putri ke pesta ulang tahunnya Mel.
Kalau masalah izin.
Tapi kalau masalah mau pergi atau enggak,
Kamu izin sendiri ya sama Putri.
Ke pesta ulang tahunnya Mel bareng gue.
Gue gak masalah datang ke acara ulang tahun Mel.
Pasti batu bata juga ada di sana.
Terus kalau sampai gue ribut sama dia?
Gue gak enak lagi sama Mel.
nanti gue dikasihan
Nanti gue dianggap ngerusak acara ulang tahun dia.
Ada Tasya di sini.
Pakai hujan segala lagi.
Tolong ya, di depan sediain karpet.
Dan pastiin ada orang yang standby bawain payung di depan carport, oke?
Kalau untuk fasilitas itu bisa kami usahakan.
Tapi semua itu di luar rincian biaya yang sudah kita sepakati.
Masih mikirin dia ya?
Daddy saya bisa ngurusin itu dalam hitungan detik.
Pokoknya turutin aja kemauan saya ya.
Oke, baik, Mbak.
Gimana nih hujan terus kayak gini?
Kalo misalnya temen-temen gue kejebak macet gimana?
Gue kan ngarep banget pangeran datang.
Pangeran datang atau enggak.
Gak mungkin. Pasti datang, Tasya.
Lo bayangin hujan badai.
Kalian mau gue unfollow atau block sih?
Bercanda kali, Mel.
It's your birthday, kok lo baper banget sih?
Hilang, gak ada.
Ya gue lagi pusing lah hujan kayak gini.
Jadi pada dateng atau enggak?
Udah cakep kok, cantik semuanya.
Pangeran nekat turun dari mobil di jalan.
Terus kalian kehilangan jejak dia?
Duh.
Udah gak usah, gak usah.
Biar Om aja yang cari dia.
Kalian sebaiknya langsung aja ke tempat ulang tahun Mel.
Nekat amat sih tuh anak.
Maunya apa pangeran?
ya pak remon
Iya, Pak Remon.
Terima kasih mobil jemputannya udah datang ngantar pangeran ke sana.
Terima kasih Pak Remon sudah mau menunggu.
Saya yakin pangeran pasti datang ke sana.
Iya, Pak Remon.
Gimana kalau Pak Remon tahu pangeran turun di jalan?
Bisa berantakan semuanya.
Kamu sekarang juga cari pangeran.
Tadi dia tujuannya ke Mesmerize Cafe di Jalan Arteri.
Tapi tiba-tiba dia turun di jalan.
Kamu cari jejaknya.
Pastikan kamu ketemu sama dia.
Harusnya aku tadi yang nganter pangeran ke Mesmerize Cafe.
Pasti kejadiannya akan beda.
Kado buat Mel pembelian dari aku.
Malah lupa dibawa sama pangeran.
Bagus banget, Put.
Kamu cantik pakai ini.
Warnanya cocok banget sama kulit kamu, Put.
Biar aku aja ya, Bu, yang buka.

Gue ambilin handuk ya.
Lo tunggu sini.
Kamu kasih kesempatan Putri bicara dulu sama pangeran.